Oh iya tante, oke siap.
Ya Allah. Siapa sih mereka? Ya Allah, ada apa ini? Oke, enggak. Itu siapa? Enggak, ini bahaya enggak kita. Kita pasti akan
Ketemu lagi nanti.
Saya titip anak saya. Baik, Bu. Tolong jaga anak saya baik-baik. Kenapa Mama nitipin aku ke dokter?
Maksud Mama, Mama minta supaya dokter selalu memantau kandungan kamu biar semuanya tumbuh.
Sehat, semua baik-baik aja.
Pak Surya, sebaiknya kita berangkat sekarang.
saya bisa berani sendiri
Aku anterin.

Hari yang seperti ini.
Kamu yang seperti ini.
Gak pernah sedikit pun terlintas dalam hidup mama saya.
Jadi hari ini aku mau traktir papa sama mama.
Makan apa aja sepuasnya.
Aku yang bayar.
Ya kan Mbak Andin lagi ngajar, Pa.
Udah pesen ya?
Ini aja deh, cabai brokoli ayam.
Pesen steak gitu yang lebih mahal.
Papa kan suka kan?
Itu aja lah.
Mama chicken burger aja deh.
Ini loh ada ini sop buntut.
Tuh juga enak, Mama.
Apaan sih, makan duit aku banyak.
Gak apa-apa, Mama mau yang ini aja.
Kalau gitu saya pesan ini aja.
Fruit salad ya.
Pesanannya ditunggu ya, Pak.
Makasih udah support aku.
Aku janji nanti kalau misalkan aku udah jadi model terkenal.
Aku akan senengin mama sama papa.
Aku akan beliin apa pun yang mama papa mau.
Kamu tahu nggak, Sa?
Papa ikut bahagia.
Mama yakin kamu pasti bakal jadi model yang sukses.
Ya kan, Pak?
Akan selalu doain kamu, Elsa.
Apa pun yang kamu lakukan.
Kamu tetap permata hati Mama.
Ya Allah, Mas.
Aku masih berharap berita ini gak benar.
Aku masih berharap kamu gak kecelakaan, Mas.
Aku mau kamu baik-baik aja, Mas.
Mah, Papa kenapa sih?
paling penting kita sekarang berdoa aja
semoga pa baik baik aja ya

Enggak, maaf, boleh lebih cepat lagi nggak?
Oh iya tante, oke siap.
Apa sih mereka?
Ya Allah.
Apa ini?
Oke, enggak. Itu siapa?
Enggak, ini bahaya nggak, kita mendingan cepetan deh.
Kamu cepetan nyetir, aku takut banget gak kamu cepetan dong.
Udah sayang, kamu tenang aja ya. Jangan panik.
Mama kenapa? Aku takut.
Gak apa-apa sayang, kan ada mama di sini, mama akan jagain Rena ya.
Aduh ya Allah, gimana ini?
Kalau gua kabur pasti percuma, mereka bakalan ngejar gua.
Apalagi ada Reina di sini.
Dan bisa ngebahayain mereka semua di sini.
Mendingan sekarang gue turun, gue ngelawan mereka.
Angga, Angga, Angga, Angga, kenapa berhenti, Angga? Kenapa nggak jalan aja?
Sayang, kamu dengerin aku ya.
Apa pun yang terjadi, kamu jangan buka kunci pintunya.
Kamu jangan keluar. Kamu tunggu di sini.
Kamu gak usah turun, kamu di mobil aja.
Semuanya pasti baik-baik aja.
Gak usah khawatir ya. Enggak, tapi.
Hati-hati ya, Angga ya.
Sayang, kamu harus tutup mata.
Tutup kuping ya, kamu gak boleh denger atau melihat apa pun.
Gue kasih pilihan.
Satu lawan satu.
Atau semuanya langsung maju.